Saya tahu kamu sembunyikan di rumah.
Rumahmu. Mak, sudah, Mak.
Deh, keluar kamu deh.
dimana kamu deh
dede kita keluar kamu
Bebe, keluar kamu.
Nah, ini kamu biang kerok.

dimana kamu sembunyikan dede
Sobri nggak tahu, Ma.
Mulai besok Papa aja yang jualan pecel.
Mama udah gak mau jualan lagi.
Kalau Mama udah nggak mau jualan lagi.
Mama besok daftar TKW interlokal.
Sepi banget sih hari ini.
Wah, laris manis ya, Mang.
Sampai habis semua sayurannya.
Beli sugarnya dong, Mang.
Udah ada uangnya kan?
Sugar mah mahal.
kalau buat badan sendiri nggak boleh pelit pelit
Beli atuh sugernya.
Saya mah selalu minum air putih, Neng.
Air putih juga bisa bikin badan seger.
Saya duluan ya, Neng.
Nasi gorengnya dua.
Pedes kan, Neng?
Nah, sebentar ya, Neng.
Mudahkanlah hamba untuk menjalani semua ini ya Allah.
Berikanlah hamba kekuatan.
Agar dapat menyelesaikan masalah ini ya Allah.
Masa depan jadi jelas bergabung sama Mas Said.
Semua gara-gara Akang.
Akang teh lama nggak beliin-beliin.
Neng teh kunaon deui?
Gimana Neng gak marah-marah?
Neng kan udah lama minta dibeliin kulkas.
Sampai sekarang nggak dibeliin beliin juga.
Bentar lagi Teh Denny pasti minta beliin komputer.
Awas aja kalau Akang beliin komputer duluan.
Ya tuh kalau komputer mah bermanfaat.
Neng buat Neni.
Buat sekolahnya biar dia teh jadi pinter.
Emangnya motor teh nggak bermanfaat?
Motor teh juga bermanfaat, Kang.
Biar akang teh gak capek.
Biar Neng teh gak capek.
Emangnya nggak capek?
Anterin anak sekolah pulang pergi setiap hari.
Insya Allah akan beliin semuanya.
Kulkas, motor, komputer buat Denny.
Akang beliin semuanya.
Katanya mau beliin kulkas, mau beliin motor.
Terus sekarang nggak dibeliin juga.
Yang ada malah beli kios lagi.
Suami pulang bukannya disambut, malah cemberut, marah marah aja.
Ini Pak Ipe belum datang lagi?
Ya udah gak apa-apa In.
Kamu masuk aja.
Biar saya yang jagain gantian.
Assalamualaikum, Bu Dokter.
Emangnya Pak itu dari mana?
Saya lagi ikutan member.
Saya nggak mau kayak gini terulang lagi ya, Pak Iip.
Saya kan udah pernah bilang sebelumnya.
Ini itu taman bermain.
Bukan tempat penitipan anak.
Jadi Pak Ayub itu harus mengawasi anaknya sendiri.
Pokoknya kalau misalnya kejadian kayak gini terulang lagi.
Saya nggak akan ngizinin lagi loh Pak Iip ke sini bawa anaknya.
Saya permisi dulu.
Dede cantik ada di mana?
Asobri mau ketemu sama Dede cantik.
Asobri teh khawatir.
Aa gak usah khawatir sama Dede.
Dede baik-baik aja kok, A.
Tadi Dede teh habis muter-muter cari kerjaan.
Dede cantik serius kabur dari rumah?
Dede cantik gak mau pulang lagi.
Pokoknya Aa gak usah khawatir.
Kalau ada apa-apa, Dede pasti hubungin Aa kok.
Udah ya, A.
Tunggu ya, Mak.

Bang tanya, apakah ini betul rumahnya Pak Kemet? Ida! Nggak usah ditanya. Memang ini rumah Kemet. Eros? Kemet, Jangan pura-pura nggak tahu. Ada apa, Eros? Di mana kamu sembunyikan Dede?
Memangnya Dede kenapa?
Jangan pura-pura nggak tahu.
Saya tidak paham.
Saya tahu kamu pengaruhi Dedeh supaya dia melawan sama saya.
Apa? Saya tidak paham, Eros.
Saya tahu kamu yang melakukan.
Melakukan apa? Saya tidak melakukan apa-apa.
Saya malah tidak paham apa yang kamu omongkan.
Kamu telah menghancurkan rumah tangga saya.
Setelah kamu gagal mendapatkan saya, sekarang kamu merusak Dede.
Cepat kembalikan cucu saya.
Saya tahu kamu sembunyikan di rumah.
Awas kamu.
Deh, keluar.
Di mana kamu, De?
Keluar kamu. Nah,
Kamu biang keroknya.

Kamu sembunyikan Dede?
Sobri nggak tahu, Ma.
Nggak tahu, jangan pura-pura nggak tahu.
Di mana kamu sembunyikan Dede?
Beneran Sobri nggak tahu.
kamu sembunyikan sama bapakmu
kamu sembunyikan sama bapakmu